Sementara Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan mengusung Ahmad Basarah menjadi pemimpin ataupun pimpinan MPR.
Namun PDI Perjuangan tidak mengincar kursi MPR 1 karena sebagai partai pemenang pemilu harus berbagi kekuasaan dengan partai politik yang lain.
Namun, PDI Perjuangan tidak memberi cek kosong pada bursa pencalonan Ketua MPR.
Golkar mengklaim telah mendapat dukungan dari PDI Perjuangan untuk calon yang diajukan, yaitu Bambang Soesatyo.
Pemimpin MPR periode 2019-2024 telah diajukan oleh 9 fraksi dan satu unsur DPD pada rapat gabungan 9 fraksi dan juga DPD pada Kamis siang. Siapa calon yang akan diusulkan oleh masing-masing fraksi tersebut untuk diusulkan menjadi pimpinan DPR RI periode
Pukul 14.30 waktu Indonesia Barat, 10 pemimpin MPR mengadakan rapat untuk membicarakan soal ketua MPR yang akan dimusyawarahkan pada hari Kamis pukul 7 malam nanti. Beberapa nama yang telah secara resmi saya.
Ahmad Basarah menjadi calon pemimpin MPR dari PD Perjuangan.
Partai ini tidak mengincar kursi MPR 1, melainkan mendukung calon MPR yang diajukan oleh partai politik lain.
PDI Perjuangan berharap penetapan ketua MPR dapat dilakukan dengan cara musyawarah mufakat.
PDIP memiliki beberapa syarat dan menaruh harapan pada ketua MPR terpilih.
PDI Perjuangan tidak memberikan cek kosong kepada calon ketua MPR yang didukung.
Cek kosong yang kita maksudkan adalah bahwa Ketua MPR terpilih dan tentu para pimpinan MPR yang lain secara kolektif kolegial.
Harus menjaga semangat MPR periode yang kemarin baru berlalu, yaitu MPR periode 2000.
Yang juga telah merekomendasikan agar MPR periode sekarang melanjutkan rencana amandemen terbatas.
Undang-Undang Dasar 45 untuk menghadirkan kembali haluan negara.